Arya mengatakan Chandra merespon positif tawaran tersebut.
BUMN sendiri bukan hal baru bagi Chandra Hamzah.
Hamzah sebelumnya pernah menjadi komisaris utama PT PLN Persero.
Jangan sampai ada apa ya?
Sektornya sektor keuangan.
Kita harapkan ini Pak Chandra Hamzah ini akan bisa mendorong perusahaan ini untuk mendukung visi misinya Pak Jokowi juga.
Pak Jokowi punya visi misi tertentu di bidang itu dan beliau akan menempati posisi itu dan mempercepatnya.
Dan kita harapkan nanti perusahaan ini dengan masuknya Pak Chandra Hamzah itu akan membuat perusahaan ini di publik juga akan semakin baik image-nya.
Akan banyak investor juga akan ikutan untuk masuk.
Sebelumnya mantan petinggi Komisi Pemberantasan Korupsi Chandra Hamzah bertemu Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir pada hari Senin ini.
Chandra mengatakan pertemuan ini membahas kinerja BUMN.
Di masa mendatang, terutama terkait norma-norma hukum dan regulasi BUMN.
Chandra Hamzah juga berbagi pengalamannya semasa bertugas di PT PLN Persero.
Chandra pernah menjabat sebagai Komisaris Utama PT PLN pada Desember 2014 hingga November 2015.
Karena Pak Menteri ingin BUMN ini maju, kendalanya apa, pengalaman yang pernah saya alami apa.